Selamat sore pemirsa, selamat datang di acara CNN Indonesia Music at Newsroom bersama saya Ardita Mustafa.
Hari ini adalah episode terakhir dari Music at Newsroom di bulan Ramadan.
Selama bulan Ramadan ini dari 17 Juni kita sudah mengundang 4 bintang tamu.
Dan saat ini masih ada satu bintang tamu terakhir yang tidak kalah spesial ya pemirsa.
Pemirsa, seperti yang saya sudah bilang tadi, bintang tamu kali ini tidak kalah spesial.
Siapa dia? Mari kita lihat VT-nya.
Lahir di Jakarta 12 Desember 1973, Sandhy Sondoro adalah seorang penyanyi, pencipta lagu, dan pemain gitar asal Indonesia yang memulai karir musiknya di Jerman.
Sandi lahir dari keluarga yang mencintai musik.
Di rumahnya selalu terdengar musik pop Amerika, folk, jazz, dan blues dari permainan gitar ibu atau ayahnya sehari-hari.
Di Indonesia, Sandi mulai bermain musik di sebuah band ketika SMA.
Sandi membawakan lagu-lagu rock dari band Van Halen, Mr. Big atau The Black Crowes dalam band tersebut.
Pada usia 18 tahun, ia pergi mengunjungi pamannya di California dan tinggal di sana untuk beberapa waktu.
Setahun kemudian, Sandi pergi ke Jerman untuk belajar arsitektur.
Sandi memulai karir musiknya sebagai musisi jalanan di kota Berlin, mengamen di metro dan bermain musik dari pub ke pub. Anak jalanan kumbang.
Di jalanan Berlin ini pula, ia mulai dikenal dan berkenalan dengan sejumlah musisi dan produser.
Setelah mengeluarkan album bertitel Why Don't We pada 25 April 2008, pada akhirnya karya musik Sandi mendapat apresiasi positif di Jerman dan negara-negara Eropa lainnya.
From Jakarta, Indonesia, please welcome Sandy.

Penyanyi berdarah Jawa, Makassar, Minang, dan Palembang ini telah merilis 5 album.
Why Don't We pada tahun 2008, Jazz in the City with Sandhy Sondoro pada tahun 2009, Sandhy Sondoro pada tahun 2010, Find a Way pada tahun 2012, dan Vulnerability pada tahun
Ramadan kemarin ngapain?
Kesibukan di bulan Ramadan tahun lalu, kebetulan kita nggak mengeluarkan single religi.
Jadi banyak waktu luang dan lebih saya manfaatkan untuk bersama keluarga.
Tahun ini saya baru saja merilis single religi yang kedua.
Pertama tuh 2013 dirilis.
Sekarang lagi sibuk mempromosikan juga single terbarunya, Kini Kau Telah Kembali, Ya Ramadan.
Terus ada sedang juga mempromosikan single, sebenarnya ini lagunya Bebi Romeo yang saya nyanyikan kembali.
Berdua dengan Baby, judulnya Wanita.
Ini kita juga lagi mempromosikannya di radio-radio juga di televisi.
Ya, kira-kira itu jawabannya. Berarti.
Baru tahun ini Mas Andi bikin album, baru tahun ini Mas Andi bikin single Ramadan.
Gue dua kali, ini dua kali. Apa sudah pernah sebelumnya? Udah dua kali. 2013.
Yang pertama, yang kedua ini sekarang.
Prosesnya gimana tuh Mas? Siapa yang nyiptain, aransemen segala macam?
Prosesnya yang nyiptain saya, yang arrange saya semua.
Yang produce juga saya juga.
Dan dibantu co-produce sama.
Ini yang kedua sama Yudis Arianto.
Berapa lama proses rekamannya? Cepat Proses
Rekamnya cukup cepat sih.
Nggak sampai seminggu ya.
Berarti jualannya cuma ada di iTunes sama
Jualnya hanya di iTunes dan melalui RBT. RBT ya.
Tadi kita udah lihat VT-nya nih ya, katanya Mas Sandi, bukan katanya sih, emang bener, meniti di bidang musik sekarang.
Padahal dulu lulusan interior designer. Itu gimana tuh, Mas?
Apakah emang hobi?
Apa tiba-tiba menjurus ke musik, interior designer ditinggalin sekarang?
Apa masih sibuk dua-duanya juga?
Ditinggalin sih enggak ya, maksudnya itu kan apa ya, sekolah ini kita nggak ada yang.
Jangan sampai punya anggapan bahwa kita sekolah yang bidang tertentu, kemudian kita kerja bidang lain gitu.
Kenapa enggak ya? Semua itu adalah kenapa enggak.
Jadi kalau misalnya juga menurut saya sih ya.
Kalau kita sekolah jurusannya misalnya katakanlah matematik.
Kemudian kita jadi guru matematik, jadi pengajar matematik, ya agak membosankan ya menurut saya hidupnya.
Saya nggak membosankan hidupnya gitu.
Dan di sini interior design, music itu semua di ranah seni ya.
Dan saya memang menyukai kesenian dan semua yang berhubungan dengan seni.
Semua saya suka.
semua saya suka
Dan pembuatannya juga nggak beda jauh ya.
Di sini kita yang diutamakan adalah imajinasi dan balance ya.
Juga di architecture, di music. Kita harus melihat semua untuk membangun sebuah rumah diperlukan keseimbangannya.
Pas nggak desainnya segala macem. Kalau misalnya nggak pas ya taste-nya jelek ya bangunannya jelek.
Kalau musik, kalau taste-nya ya.
Ya nggak tahu ya, mungkin ya itu juga relatif ya.
Ya semua punya publiknya sendiri-sendiri ya.
Punya apa audiensnya sendiri-sendiri dan ya tapi yang pada umumnya yang musiknya apa namanya yang tahu gimana cara meracik terus membuat lagu secara indah yang mungkin punya taste-nya bagus.
Dan.
Biasanya lagunya ya keren gitu.
Seperti misalnya kita bikin bangunan ataupun masak, itu kan dibutuhkan juga naluri juga.
Gimana memadukan garam kalau misalnya kebanyakan merica, kebanyakan paprika, rosemary-nya kebanyakan.
Ya kalau misalnya geblek ya.
Berarti kuliah waktu itu langsung ke Jerman tahun berapa, Mas?
Itu udah langsung jadi.
Pengamen jalanan di sana.
Sudah biasa. Itu gimana sih Mas di sana? Maksudnya di Jerman itu kan aku denger tuh sempet yang kayak ngamen-ngamen segala macam itu.
Itu emang pengen nyanyi dan itu penyalurannya atau bokek banget nih, ya udahlah sekalian terus hobi juga. Semuanya.
Pengen nyanyi, nggak punya duit, mesti bayar kuliah, mesti bayar kehidupan ya.
Dan kebetulan saya memang dari awal itu memang setelah setahun pertama.
Saya emang tidak dibiayai orang tua lagi.
Jadi membiayai sekolah sendiri, membiayai kehidupan sendiri, semua sendiri dan.
Memang kenyataannya susah ya, nggak gampang. Tapi ya.
Saya happy happy aja dan juga alhamdulillah sekarang hasilnya saya nikmatin sekarang ya.
Dan awalnya itu ya seperti mahasiswa Indonesia yang kuliah di Jerman pada umumnya ya, kita.
Saya juga sama gitu ya, saya menjalani prosedur sama seperti mereka.
Saya ikut ke sana, saya berangkat ke sana.
Ya memang tujuannya adalah utamanya untuk melanjutkan ke sekolah tinggi.
Kayak penyamarataan tingkatan kalau mereka, karena di Jerman tuh.
SMA sampai kelas 13. Ya, kita kan sampai kelas 12 ya.
Setelah lulus, dapat ijazah, saya dengan ijazah itu kita bisa mendaftarkan diri untuk
Melanjutkan ke sekolah tinggi di mana pun di seluruh Jerman yang negeri.
Kuliah seperti biasa, seperti anak-anak yang pada umumnya, anak-anak Indonesia yang sekolah di Jerman ya.
Jadi nyambi juga kita nyambi, ada kerjaan di pabrik, kita kerja di pabrik.
Ada kerjaan di kantor gini, jadi cleaning service, cleaning service.
Di hotel cleaning service bersihin semuanya.
Tapi nikmatnya ya ada yang kalau misalnya memang punya keahlian bisa apa?
Tahu bagaimana cara mengoperasikan komputer segala macam, bisa kerja kantoran ya seperti kalian lah.
Seperti ini, bukan buruh ya. Jadi memang punya keahlian tersendiri.
Dan Yang waktu ngamen itu sempat dikejar-kejar Satpol PP.

Sering, sering. Aman-aman aja.
Jadi gini, sebenarnya kalau ngamen di dalam kereta, di dalam gerbong kereta di subway itu di Berlin, di Jerman itu sebenarnya illegal ya.
Jadi entah bagaimana mereka ngomongnya sih harus minta izin.
Tapi setahu saya ada yang bilang juga memang tidak diperbolehkan karena itu mengganggu ketenangan telinga penumpang ya.
Cuman karena banyak yang melakukannya dan juga saya pikir saya pertama kali saya ngeliat, wah, gue bisa main gitar nih.
karena nyanyi buat temen temen ngapain gak dapet duit
Mendingan gue gerak sendiri aja kan, gerak sendiri.
Akhirnya pertama kali saya lakukan dapat duit banyak, wah alhamdulillah.
Ya teman-teman pada cuma, wah gue pengen juga, tapi lo nggak ada yang bisa gitu.
Gitu yang main sendiri, kok gue nggak berani, Sen?
Ya salah lu sendiri, bukan salah gua gitu.
Berarti masih berani nggak Mas ngamen di Jakarta sekarang?
Kan udah ngamen tuh dulu di Berlin.
tapi nggak berani ya sekarang ya kayaknya
Apa nggak enak banget?
Enggak, saya sering di Berlin.
Setiap saya 2 kali setahun tuh saya pulang, saya pasti ngamen.
Kalau nggak teman saya dulu ngamen, kalau nggak saya sendiri aja buat iseng-iseng.
Kalau Jakarta penuh.
Ntar yang penuh minta foto lagi.
Bukannya ngamen ntar gue.
Nah, terus sempat merasakan industri musik di Jerman, sekarang balik lagi ke Indonesia.
Perbedaannya apa sih, Mas?
Apakah di sana lebih mudah menerima karya orang?
Di sini lebih susah.
Kalau perbedaannya sama aja sebenarnya ya.
Tergantung lagunya juga dan tergantung mungkin orang-orang apa ya.
Di sana itu yang pasti kalau misalnya kita tinggal di sana ya, kalau misalnya mau besar.
Punya nama besar ya harus mempunyai sebuah karya ataupun lagu-lagu kita harus berbahasa Jerman.
Dan begitu pula di sini gitu.
Karena kalau di sini kita sebagai orang Indonesia nyanyi lagu Inggris-Inggris terus nggak bakal bisa gede kan.
Walaupun ya kalau misalnya Anggun mungkin bisa juga.
Cuman tetap aja orang minta konser juga.
Pas gimana mereka minta, ayo dong nyanyi bahasa Indonesia kan.
Kalau di sana itu yang jelas perbedaan industrinya adalah kalau lagu diputar di radio, diputar di televisi, mereka dapat duit banyak ya. Si
Karena sistem royaltinya.
Ya jelas, dan dari dulu sampai sekarang nggak pernah ngaco, dan itu selalu Badan Hak Cipta Jerman melindungi lagu-lagu apa namanya copyrights daripada seniman-seniman musik yang mendaftarkan lagunya ke mereka.
Kalau di sini kan ya ada ini, ada itu, jadi nggak jelas, jadi nggak ada keseragaman gitu.
Jadi yang paling diutamakan makanya sebenarnya keseragaman nih.
Itu yang namanya di Jerman tuh cuma ada satu.
Ini banyak banget, jadinya bingung, berantakan.
Bener, taksi cuma satu.
Ini semua banyak berantakan.
Teratur semua ya?
Tadi aku ngeliat di VT-nya Mas Sandi kayak manggung di hall besar sekali gitu.
Itu di mana sih, Mas?
Itu emang panggung Jerman yang paling megah yang pernah Mas Andi rasakan?
Yang itu kalau nggak salah terakhir saya lihat di TV itu di Hollywood Palladium.
Pada saat itu saya diundang untuk menghadiri, ikut serta dalam acaranya Diane Warren.
Yang bertajuk Diane Warren's Love Songs.
Di situ ada juga Toni Braxton, ada Eric Benet, ada Patti Austin, ada Jane Fonda, Celine Dion.
Ya itu salah satunya, salah satu panggung yang paling berkesan di perjalanan hidup saya juga sih.
Nyanyi lagunya Diane Warren yang judulnya Time, Love and Tenderness yang dipopulerkan sama Michael Bolton.
Emang Diane Warren tuh emang salah satu inspirasi bermusiknya Mas Andi nggak sih?
Diane Warren salah satu songwriter yang saya respect banget ya.
Karena semua yang ternyata hits yang mungkin yang pertengahan tahun 80-an.
Yang kita dari kecil udah apa namanya, udah kenal.
Terus tahu-tahu tiba-tiba yang nulis, oh Diane Warren yang nulis.
Memang lagu-lagunya keren ya.
Maksudnya walaupun bukan lagu yang ngejelimet dan apa, lagunya simple tapi keren.
Selain Diane Warren ada lagi nggak, Mas? Siapa sih inspirasi Mas Andi dalam bermusik?
Oh, terlalu banyak kalau buat disebutin.
Sih kalau inspirasi buat bermusik saya.
Dari A sampai Z yang pokoknya yang all those giants.
Pemirsa, kita udah sampai di segmen akhir pertama.
Setelah kita wawancara dengan Mas Andi di segmen pertama, Mas Andi akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Kini Kau Telah Kembali.
Singlenya di album single Ramadannya tahun ini.
Pemirsa, mari kita saksikan penampilan Mas Andi dengan singlenya Kini Kau Telah Kembali.
kami akan mencoba
kami akan mencoba
kami akan mencoba
Sedang.
Selamanya.
Terasa sudah.
Telah.
Lama.
Pergi tinggal.
Kami.
Hai bulan.
Suci.
Hati kami.
Jadikanlah.
Kami bak telah.
Kembali.
Dan.
Ini.
kami akan mencoba
kami akan mencoba
Ramah.
Done.
Ramadan.
Bulan suci.
Bagi kami Ramadan, ya Ramadan. Wow.
Hai bulan suci, basuh hati kami. Jadikanlah jiwa-jiwa ini bak terlahir kembali, yeah. Dan kini kau.
Telah kembali Ramadan, ya Ramadan, bulan suci bagi kami.
Ramadan, ya Ramadan, dan kini kau telah kembali. Ramadan, ya Ramadan, bulan suci bagi kami. Ramadan.
Ya Ramadan. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Terima kasih.